나도 사랑해, 오빠.
Tuh, lo gak liat akhirnya ada yang berani nentang peraturan IPA.
Heh, lu ke mana aja?
Gue kan pernah bilang sama lo kalau gue kejadian kayak gini ya gue akan memperjuangkan cinta gue juga.
Lu juga pasti mau nih, buktinya udah deket deket.
Aduh, berarti kamu orang ini toh baru mau coba hubungin Rara toh?
Ya toh? Makanya kamorang belum datangi rumahnya dia.
Iya, kita belum ada ke rumahnya Rara.
Kayaknya si Davin di rumah si Rara gak sih?
Weh, betul juga ya. Beta punya feeling juga demikian.
Kamorang pasti tau to rumahnya dia.
Nah, lebih baik sekarang katorang semua ke sana lalu tangkap dua orang pelanggar aturan itu.
Udah juga, Di. Biar sekalian aja kita cek.
Oke, kali ini gue setuju sama lo berdua. Kalau timingnya pas, kita bisa tangkap mereka berdua.
Yuk, cabut. Kan kita mau ngasihin tasnya Rara sama Davin.
Nah, terus mau ke mana?
Gue udah janjian sama Davin. Gue janjian di Taman Aglonema. Jadi nanti kita ketemu di sana. Ya, sembari nanti kita ngobrol di sana kali ya.
Cip pakai helm baru nih.
Gue gak pake helmnya.
Kok maksa gue?
Mau dipakai?
Gak usah, gue bisa pakai sendiri.
Ntar macet lagi, ntar minta ganti lagi.
Kenapa juga pakai ikutan warna kuning segala coba?
gak ada sobat sobatan
Lucu kali kan nanti kalau kita jalan bareng gitu kan, boncengan, diliatin orang, ih lucu ya, lucu ya, gitu.
Lu bawa sendiri, gue gak mau.
Ngebut.
Yakin gak mogok nggak?
Jangan digebuk-gebuk dong, orang baru juga nih.
Makanya pelan-pelan atuh, naik aja belum.
Kenapa sih orang cuma gini-gini doang?
Lu jangan modus.
Gak ada ngurus-ngurus, cepetan ah.
Gua harus ikutin mereka.
Gua harus kabarin si Ardi buat nangkap si Rara sama David.
Cabut, kawan. Wait. Halo, Al. Halo. Kalian bantuin gue ya, gue nangkep Rara sama Davin. Gue mau ikutin Michelle sama Rifki. Gue yakin.
Sekarang. Lo live share log aja ya, biar gue tahu updateannya. Oke? Oke.
Oke, demi menegakkan keadilan bagi seluruh rakyat negara IPA IPS.
Beta harap begitu. Sepakat ya?
Berarti dia udah sampai sama Rara.
Ya bisa pelan dulu gak sih? Susah banget tau gak?
Udah helm baru juga masih aja susah.
Helm lo yang soak, makanya beli itu yang bener, tau gak?
Kalau helm bagus nggak mungkin kayak gini.
Itu kan berarti belum pernah dipakai.
Ya udah macet-macet dikit mah gak apa-apa kali.
Atau modus ya?
Mau dibukain?
Enggak, gue gak ada modus.
Udah sini deh gue buka.
Udah lah, gak usah malu-malu sama.
Gak perlu botol kecap.
Nggak kerupuk kulit.
Mau cepet nggak?
Iya, itu dia pokoknya.
Lu tuh kalau dari deket ternyata lumayan juga ya.
Gak usah banyak ngecap lu.
Apaan sih, siapa yang ngecap sih?
Kita bisa cepet nggak?
Itu pasti Davin sama Rara udah nungguin, tau gak?
Kerupuk kulit tunggu dong.
Nanti hilang.
Lo. Hei.
gua harus ngobrolin ada si cepatnya
Gua sekarang di Taman Aglonema.
Michelle sama Rifki baru aja nyampe.
Kalian buruan ke sini ya.
Gue udah deket.
Tunggu bentar ya.
Kita ke Taman Aglonema.
Kata Aldino, Michelle sama Rifki baru sampai sana.
Beta sudah perkirakan ini, kawan.
Rifki itu tau pasti bantu Davin sama nona kepala batu itu.
Udah lah, Div.
Gue gak mau ya sampai lo ribut lagi sama si Rifki.
Katong bereskan satu persatu e.
Michelle sama Rifki mana sih?
Mereka gak mungkin kan ketangkep sama anak-anak IPS.
IPS.
Opa juga udah hati-hati banget kok.
Opa juga udah bilang ke Rifki supaya jangan sampai dibuntutin sama anak-anak.
Kamu yang sabar ya.
Paling mereka masih di jalan.
Untung aja lo gak apa-apa.
Gue takut banget, Shell.
Dari tadi siang jantung gue deg-degan.
Udah gak apa-apa.
Ntar kita sama-sama ya pikirin jawabannya ya.
Tapi gue takut dibully.
Terus kalau disuruh putus sama Davin.
Udah bawain tas gue.
Udah tahu apa yang kalian pilih?
Jujur gue juga masih bingung, Ki.
Makanya gue ngajak lo ke sini.
Gue juga, Shell.
Menurut lo gimana ya?
Jawaban sih ada di kalian berdua ya.
Soalnya gue sama Rifki cuma bisa dukung kalian aja.
Lo tuh sahabat gue.
Jadi gue akan ngebantu lo sebisa gue ya.
Lo tenang aja, gak usah khawatir.
Tapi kalian tahu kan?
Kalau setiap langkah atau pilihan yang kalian pilih.
Itu pasti ada resikonya.
Gue harap kalian bisa pilihlah jalan yang terbaik buat kalian ya.
Dan jangan lupa resikonya.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Ke mana sih?
Eh, lo pada ke mana sih lama banget?
Ale dengar beta e.
Beta dan beta punya kawan-kawan datang ke sini.
Tidak berminat untuk bikin masalah dengan anak-anak IPA.
Tapi mau datang menyelesaikan masalah Rara sama Davin itu.
Yang sudah mencoba meruntuhkan tembok kedaulatan negara IPA dan IPS.
Ale paham toh?
Jadi ini tidak bisa dibiarkan.
Kali ini nggak apa-apa lah kita akur dulu sama anak-anak IPS.
Ya kan ini untuk menegakkan peraturan antara negara IPA dan IPS.
Yaudah, kalau gitu mending kita buru-buru ke dalam.
Daripada mereka kabur lagi.
Kali ini gue mau kerja sama.
Ale punya mulut itu yang benar.
Gue udah punya keputusannya.
Opa gak akan begitu aja mau disuruh putus sama kamu.
Hukuman, bulian, itu bukan persoalan.
Opa akan tetap mempertahankan cinta kita.
Rara akan perjuangin cinta kita.
Kita berjuang sama-sama ya.
Kita pasti kuat demi cinta kita.
Saranghaeyo Rara.
나도 사랑해, 오빠.
Tuh, lo gak liat akhirnya ada yang berani nentang peraturan IPA IPS.
Gue kan pernah bilang sama lo.
Kalau gue kejadian kayak gini ya gue akan memperjuangkan cinta gue juga.
Enggak, gue lupa amnesia tau gak?
Lu juga pasti mau nih, buktinya udah deket-deket gitu.
Lu gak ngiri apa sama mereka, mereka pelukan gitu?
Lu gak mau peluk gue apa?
Oh tuh, ada lampu taman hangat pasti.
Peluk aja sono biar anget.
Bilang aja mau, dalam hati mau kan?
Enggak, gue gak pernah mau.
Eh, tapi kita tuh harus kayak mereka, tau gak?
Memperjuangkan cinta kita.
Eh, jangan deh, jangan sama. Kita harus lebih dari mereka.
Kita tuh harus memperjuangkan cinta kita lebih kuat.
Dan harus membuktikan cinta kita tuh lebih kuat daripada cinta mereka.
Jadi cinta kita tuh gak bisa dipatahkan, dibubarkan, atau diganggu sama.
Orang lain. Bisa diem gak?
Lu kalau mau kayak gitu buktiin aja cinta lo ke temen-temen lo sana, gak usah bawa gue, tau gak?
Apa anak mulu?
Mau kan lo?
Orang kita lagi sedih ya.
Kebiasaan botol kecap.
Lihat kan, kerupuk kulit tuh emang suka begini-begini.
Malu-malu kucing lah.

rangu sih gak ada
sumpah kan mulu
sumpah deh ke saints
Bye.